Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan meminta negara-negara anggota G20 bisa
Memperkuat kerjasama guna mengatasi tantangan global yang semakin kompleks. Zulkifli mengharapkan.
Aksi nyata dari berbagai capaian yang dihasilkan dalam pertemuan-pertemuan G20. Hal itu disampaikan
Zulkifli saat menyampaikan pidato pembuka Indonesia dalam pertemuan tingkat Menteri
Perdagangan dan Industri G20 pada Kamis 24 Agustus di Jaipur, India.
Strong commitment. The G20 minister must come to an agreement and strengthen to help of our leaders at the G. Zulkifli menegaskan forum G20 harus menjadi bagian dari solusi.
Negara anggota G20 terus memprioritaskan reformasi Organisasi Perdagangan Dunia atau WTO. Zulkifli juga
Mengungkapkan Indonesia siap untuk terus membangun kerjasama dengan negara anggota G20, mendorong
Sistem perdagangan multilateral yang adil, inklusif, dan berkelanjutan.
Indonesia juga siap menjembatani berbagai peluang peningkatan kerjasama.
Untuk menyejahterakan masyarakat.